Selamat siang semua, saya Mayfrey Syari dan ketemu lagi di Chatroom CNN Indonesia dengan topik
Kita untuk hari ini satu hal yang sejak kemarin ya terutama ramai sekali diperbincangkan.
Terkait dengan rencana pembukaan kembali bioskop di DKI Jakarta. Nah, hari ini kita akan membahasnya.
Dengan Bapak Gumilar Ekalaya yang merupakan PLT Kepala Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
DKI Jakarta. Dan nanti akan ada juga perbincangan dengan Dr. Erlina Burhan. Nah, Dr. Erlina ini
Kan spesialis paru ya. Nah, nanti kita akan tanya. Yang pertama ke Pak Gumilar bagaimana persiapannya.
Kemudian regulasinya akan seperti apa sih untuk memastikan yang kita takutkan kan jangan sampai.
Nih bioskop justru menjadi klaster baru nantinya. Kita akan bahas dengan Pak Gumilar.
Dan setelah itu kita akan tanya juga nih kepada Dokter Erlina. Nanti bagaimana caranya untuk
Benar-benar bisa menerapkan protokol kesehatan dan memastikan bahwa paru-paru kita dalam kondisi.
Yang sehat, kesehatan kita dalam kondisi yang prima. Meskipun memang nanti mungkin beberapa
Dari Anda memutuskan untuk berada di bioskop atau menikmati kembali penampilan film-film.
Di bioskop. Nah, kita akan bahas hari ini seperti judulnya ini, sudah amankah ke bioskop? Nanti.
Anda bisa menyimpulkan sendiri ya. Tapi sekarang saya akan mengundang terlebih dahulu, ini sudah ada.
Bapak Gumilar yang sudah bergabung. Saya akan invite dulu ya. Sebentar. Jadi buat teman-teman yang ingin bertanya,
Juga bisa mengajukan pertanyaannya ya di kolom komentar, nanti boleh bertanya. Siap, selamat siang.
Pak. Halo. Selamat siang, Bapak. Bagaimana kondisinya? Sehat, Bapak? Alhamdulillah sehat, baik. Gimana? Alhamdulillah. Selalu dalam kondisi sehat.
Ya Pak ya. Pak, hari ini membahas satu tema yang ini sudah menjadi perbincangan ya, bahkan mungkin.
Sempat trending juga nih Pak, terkait dengan rencana pembukaan kembali bioskop gitu. Sebelumnya saya
Ingin memperkenalkan dulu, ini adalah Pak Gumilar Ekalaya yang merupakan PLT Kepala Dinas Pariwisata.
Dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta ya. Bapak? Siap.
Bapak bisa mendengar suara saya? Ya. Aman ya Pak ya? Oke. Pak, kita langsung saja membahas temanya hari ini.
Kemarin sudah diumumkan oleh Prof Wiku yang merupakan Ketua Tim Pakar dan juru bicara Satgas.
Penanganan COVID-19. Ada juga Pak Anies Baswedan di sana, Gubernur DKI Jakarta, menyatakan bahwa
Bioskop ini akan segera dibuka di DKI Jakarta. Memang belum ada tanggalnya, tapi kemudian.
Dinyatakan akan segera dibuka gitu. Pertama-tama saya akan tanyakan dulu, apa saja sih Pak sebenarnya
Alasan utamanya kemudian diputuskan bahwa bioskop bisa kembali dibuka? Iya, jadi Mbak Maifri, ini kan.
Memang kita sudah dengar ya dari para fans bioskop ini.
Sudah sangat haus sekali dengan hiburan ya, dengan konsep bioskop. Nah, ini juga kita juga harus mengambil sikap.
Mungkin orang-orang juga udah mulai pada bosan nih di rumah terus, gitu kan, mereka pengen hangout gitu, apalagi yang
Memang sering ke bioskop, mereka pastinya tentu sangat berharap dapat dibuka kembali bioskop dan.
Kita juga dengar katanya ada beberapa film-film yang memang sudah ditunggu-tunggu untuk segera.
Diputar. Nah, itu juga kita juga memperhatikan juga dari pihak.
Asosiasi ya, para pengusaha bioskop ini kan juga cukup lama nih mereka tidak beroperasi ya kan, mereka juga punya
Karyawan-karyawan, sehingga tentunya kita juga harus mensikapi ini dari sisi ekonomi juga seperti itu.
Nah, kita juga sudah intens ya berhubungan baik itu dengan asosiasi, dengan Satgas juga, dengan
Dinas Kesehatan, kira-kira bagaimana sih protokol yang aman dan juga nyaman bagi pengunjung sehingga
Bisa terjamin kesehatannya.
Selama berada di gedung bioskop.
Nah, ini kita sudah dalam tahap akhir.
Dalam menyusun protokol, ya kan.
Gimana caranya kita bikin.
Simulasi yang aman dan nyaman.
Dalam waktu dekat ini insya Allah kita akan buka.
Kapan Pak dalam waktu dekatnya ini?
Sepertinya ada sejumlah pihak.
Yang juga mempertanyakan nih Pak.
Mungkin sudah menanti seperti yang tadi Bapak sampaikan.
Kapan rencananya bioskop ini?
Akan dibuka kembali, Pak?
Insya Allah dalam waktu dekat inilah.
Mudah-mudahan nggak akan terlalu lama lagi.
Apakah dalam bulan Agustus yang tinggal beberapa hari
Lagi ini atau di minggu pertama September sedikit, Pak?
Iya.
nah intinya begini pak
Begitu ini sudah.
Matang, baik itu dengan.
Pihak asosiasi dengan Satgas.
Kita akan segera launch.
Mudah-mudahan nggak terlalu lama. Yang penting niat kita.
Mungkin begitu ini sudah.
Kesiapan juga dari pengusaha bioskop.
Untuk membuka, kita akan
Artinya itu di bulan Agustus atau di minggu pertama?
Mudah-mudahan bisa di bulan Agustus ini.
Tapi ya itu dia.
Saya terus terang belum berani.
Garansi ya, kapan tepat waktunya.
Baik, berarti sejauh ini.
Rencana awalnya akan dibuka di selama bulan Agustus.
Artinya beberapa hari lagi ya Pak ya.
Tapi yang pasti.
Semoga kita doakan saja.
Bicara soal persiapan persiapan.
Sejauh ini persiapannya seperti apa dan
Nanti protokol kesehatan yang akan diterapkan seperti apa, Pak?
Presentasi kemarin ya dari Prof Wiku.
Untuk protokol kesehatan.
Seperti apa nanti, Pak?
Oke, jadi dari hasil.
Pembahasan di internal kami.
Yang jelas prinsip 3M itu.
Tetap harus diterapkan ya.
Menjaga jarak, itu harus tetap.
Jadi baik itu di dalam.
Bioskopnya sendiri, di gedungnya sendiri.
Ataupun di lobinya.
Itu prinsip itu harus tetap.
Yang utama adalah kita.
Tidak ada penjualan.
Tiket secara langsung. Jadi semuanya.
Memastikan tidak adanya penumpukan.
Dan juga tidak adanya.
Sentuhan-sentuhan antara petugas dan juga pengunjung.
Nah, kemudian juga.
Harus ada masker.
Jadi sedikit mungkin.
Menghindari adanya kontak.
Fisik. Nah, kemudian.
Juga tentunya dalam gedung.
Itu harus dijaga.
Jaga jarak di dalam.
Pak, kalau kita bicara soal aturan penerapan.
Protokol kesehatan itu kan tadi.
Yang wajib dilakukan ya Pak ya.
Kalau kebijakan-kebijakan lainnya.
Kira kira ada yang berbeda nggak Pak?
Kalau penerapan di DKI Jakarta.
Misalnya terkait dengan penjualan harga tiket.
Nih Pak. Kan kapasitas
Apakah ada kemungkinan nanti?
Harga tiketnya justru akan.
Lebih naik begitu atau justru?
Akan ada subsidi nih.
Karena kan mengutip.
Pernyataan dari Prof Wiku menyatakan bahwa.
Bioskop ini dibuka salah satunya.
Karena dapat meningkatkan imunitas.
Karena kalau kita nonton biasanya happy.
Terus bisa meningkatkan imunitas.
Nah, apakah kemudian nanti akan ada
Justru bukan harga tiketnya naik.
Ada stimulus begitu dari.
Pembayaran tiket gitu.
Misalnya dari Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif gitu.
Mungkin ada nggak Pak seperti itu?
Sampai sejauh ini sih.
Belum ada arah ke sana.
Mbak Maifri. Jadi
Tidak ada budget ataupun anggaran untuk.
Memberikan semacam stimulus seperti itu.
Itu nanti tentunya berpulang kepada
Para pengusaha bioskopnya sendiri.
Ya mudah-mudahan sih harganya tidak. Mhm.
Jadinya naik dua kali lipat gitu ya.
Sejauh ini perbincangannya.
Apakah akan ada kenaikan harga?
Sampai dua kali lipat, Pak?
Mengingatkan tadi saya sampaikan Kita belum ada pembicaraan sampai ke sana.
Oh, belum sampai ke sana ya Pak ya. Baik.

Rencana pembukaan bioskop ini kan.
Kemudian juga dipertanyakan sejumlah pihak ya Pak.
Ada yang happy, ada juga yang ngeri nih Pak.
Deg-degan gitu kan dengan dibukanya.
Karena takutnya ini justru menjadi.
Klaster baru gitu, Pak, dari.
Nah, kalau dari Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Apa yang akan dilakukan atau kebijakan seperti apa?
Yang akan diterapkan untuk memastikan bahwa pembukaan bioskop ini justru tidak akan menjadi klaster baru, Pak?
Ya, tentunya juga kita.
cluster baru pak
Memastikan.
Dan juga mengarahkan kepada.
Para pengusaha bioskop ini bahwa protokol.
Kesehatan yang telah disepakati bersama.
Itu dijalankan dengan ketat.
Dan kami pun juga dari pihak
Akan.
Rugi.
Turun ke lapangan untuk mengecek apakah protokol.
Kesehatan di bioskop ini dijalankan dengan
Gitu kan. Seperti itu. Jika terjadi pelanggaran nanti apa yang akan dilakukan, Pak?
Langsung ditutup semua atau seperti apa? Kita sudah ada
Pergub 79 tahun 2000.
Tentang penindakan terhadap.
Usaha-usaha pariwisata yang melanggar.
Itu ada tahapan.
Tahapannya dari mulai penutupan 1 kali 24 jam sampai 3 kali 24 jam sampai dengan denda.
Denda itu ada 50 juta, 100 juta, bahkan sampai 150 juta.
Oke, berarti penindakan tegas akan dilakukan dan akan dicek juga secara berkala ya Pak ya.
Baik, Pak, sebelum kita mengakhiri perbincangan hari ini nih Pak.
Sejauh ini berarti diskusi dengan para pelaku industri ini sudah sejauh mana, Pak?
Untuk kemudian pembukaan kembali bioskop?
Ya, kita selalu mendiskusikan sampai sejauh mana kesiapan ya.
Kita harus meyakinkan ya, masyarakat bahwa industri ini, para pengusaha ini sudah siap untuk beroperasi.
Kita harus memastikan protokol yang mereka lakukan, kita harus memastikan simulasi.
Ini kayak hari ini nanti jam.
3 atau jam 4 kita juga akan meninjau ke sana.
Kita akan coba cek simulasi seperti apa yang akan dilakukan.
Jadi kalau ini semua benar-benar sudah matang, mereka sudah benar-benar siap.
Dan kami pun juga sudah ada keyakinan kalau memang ini sudah dapat dibuka.
Baru kita akan laksanakan.
Baik, akan dilaksanakan.
Dan tadi sempat disampaikan oleh Pak Gumilar bahwa rencananya akan di bulan Agustus ini ya Pak.
sekarang tanggal dua puluh tujuh berarti masih ada
Beberapa hari lagi nih Pak ya.
Mungkin dalam minggu-minggu ini juga.
Baik, terima kasih banyak Bapak atas waktunya.
Kita sama-sama menunggu nanti.
Dan lagi-lagi memang penerapan protokol kesehatan harus selalu dilakukan ya Pak ya.
Tidak hanya jika nanti bioskopnya dibuka, tapi selalu dalam kehidupan sehari-hari kita di mana pun berada.
Baik, terima kasih.
Terima kasih banyak Pak atas waktunya.
Nanti kita akan berbincang lagi ya Pak ya di kesempatan CNN Indonesia. Sehat.
Ya, baik, itu tadi perbincangan kita dengan Bapak Gumilar yang merupakan PLT Kepala Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Nah, tadi ini sudah bergabung ada Dokter Erlina nih yang akan berbincang dengan kita juga.
Dan kali ini akan membahas dari sisi medisnya.
Sebenarnya sudah aman belum sih untuk bisa ke bioskop?
Coba saya cek dulu Dokter Erlina sudah bergabung kah?
Sudah ada, sebentar ya.
Sepertinya dari tadi Dokter Elina sudah menyimak kita juga.
Oke, sebentar lagi bergabung ini.
Selamat Selamat siang. Dokter.
Kabar?
Alhamdulillah sehat, dokter.
Dokter juga semoga dalam ya.
Kalau beberapa waktu lalu kita sempat bahas soal happy hypoxia, dok.
Kali ini bahas itu yang juga ramai diperbincangkan ini kan setelah kemarin nih, Dok.
Prof Wiku mengumumkan bersama dengan Pak Anies bahwa bioskop akan kembali dibuka.
Ini pada deg degan dok.
Was-was iya, happy juga iya sejumlah pihak nih dok.
Kalau dari keilmuan dokter nih dok, sebagai dokter spesialis paru.
Sebenarnya tuh sudah aman belum sih dok bioskop ini dibuka?
Ini memang agak tricky sedikit ya.
Kita melihat sekarang kasus makin naik, kasus banyak terus, tidak ada penurunan.
Artinya penularan di masyarakat itu masih berlangsung.
Dan penularan ini terjadi bisa saja karena memang sebagian masyarakat tidak disiplin ya.
Dan terus terjadi interaksi di keramaian.
Nah, kalau kita hubungkan dengan bioskop.
Bioskop itu ada keramaian kan?
Dan orang-orang berinteraksi.
Ada beberapa titik nih yang harus kita waspadai.
Saat mengantri, beli tiket, antri masuk, antri keluar.
Terus 2 jam menonton bioskop di dalam satu ruangan yang sama yang tertutup.
Dan tutup ya, Dok?
Jadi pertama mungkin perlu persiapan bahwa ventilasi di bioskop itu sudah memenuhi kriteria.
Yang memungkinkan bahwa udara tidak berputar-putar di situ.
Kenapa saya katakan demikian?
Kita khawatir kalau ada satu orang saja yang ternyata adalah pasien yang terinfeksi.
Tapi tidak tahu.
Kan sekarang banyak OTG kan.
Keluar itu droplet, kemudian tidak ada sistem pertukaran atau ventilasi yang baik.
Nah, saya khawatir yang 2 jam yang bersama-sama yang menonton itu akan berisiko.
Itu satu hal.
Yang kedua, kalau memang dibuka, nggak boleh makan di dalam ruangan.
Di dalam bioskop nggak boleh itu bawa popcorn, bawa minuman, makan.
Karena itu tadi.
Dikatakan protokol kesehatan akan dilaksanakan.
Bagaimana menjaminnya orang tetap pakai masker di dalam kalau dia bawa makanan?
Kalau makan kan maskernya dibuka.
Apalagi kalau kemudian makan sambil ngobrol.
Kita tahu sekarang droplet yang mengandung partikel virus itu bukan saja keluar saat batuk atau bersin,
tetapi juga saat bicara.
Kalau Pemda ingin.
Buka bioskop.
Persiapannya betul-betul harus benar.
Tadi dikatakan, saya ikut mendengar sebentar bahwa protokol kesehatan itu akan dijalankan.
Nah, yang kedua adalah
Ini saya selalu menyebut nih bahkan kepada Kemenkes.
Indonesia itu bagus, punya guideline.
Kurang bagus adalah implementasi di lapangan.
Berarti itu yang justru harus dipastikan benar-benar dijalankan ya dok ya.
Harus ada pengawasan ketat ya.
Jangan sampai bikin orang happy, ujung-ujungnya happy hypoxia.
Itu yang ditakutkan ya dok ya.
Karena kan kalau kita bicara hipoksia.
Hitungannya menit untuk bisa kemudian.
unfil gitu ya dok ya
Dok, tadi kan dokter sempat menyebutkan bahwa yang perlu dikhawatirkan.
Ada potensi-potensi kerumunan.
Nah, kalau bicara soal tiketing gitu ya dok ya.
Sistem pembelian tiket tadi sudah disampaikan.
Memang pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini berencana melakukannya penjualan tiket secara online.
Gitu untuk Tidak. Oh, good ya.
Agar mengantisipasi tidak adanya antrean gitu saat beli tiket gitu.
Dan selain itu juga dinyatakan bahwa.
kalau saya boleh mengutip saya bisa beli tiket

Kemarin menyatakan bahwa.
Sebenarnya salah satu alasan.
Kenapa kemudian bioskop ini dibuka kembali?
Karena memang adanya penelitian yang menyatakan bahwa.
Dengan adanya bioskop, hiburan seperti itu.
Itu bisa meningkatkan imunitas.
Nah, sebenarnya itu ngaruh nggak sih, Dok, gitu?
Dan yang kedua pertanyaannya.
Salah satu aturan yang akan diterapkan kan.
Kenapa bioskop dibuka walaupun dia tertutup?
Tapi kan ngadapnya ke arah yang sama nih dok.
Sama-sama ngarah ke depan, ke layar.
Dan akan dijaga jarak nih.
Akan diberikan jarak sekitar 1 sampai 2 meter.
Begitu untuk tempat duduknya.
Dan dinyatakan bahwa dengan konsep seperti itu.
Transmisinya rendah, dok.
Nah, kalau menurut dokter sebenarnya benar nggak sih, dok?
Pernyataan tersebut gitu?
Kalau ngadepnya ke satu arah.
Kemudian diberikan jarak gitu.
Tapi tetap di ruangan tertutup.
Nah, itu kemudian dinyatakan bahwa transmisinya rendah.
Pertama tentang bahwa bioskop itu bikin orang happy.
Sehingga meningkatkan imunitas.
Saya nggak mau komen tentang itu.
Pertama, karena saya nggak denger langsung.
Ya, kedua juga itu perlu klarifikasi.
Kita bahas tentang menghadap ke depan semua ya.
Oke, itu adalah orang yang disiplin.
Semua menghadap ke depan.
Tapi kalau ada sesuatu kan kita saling lihat-lihatan ngobrol.
Kalau Anda mau nonton sendirian nggak kenal kiri kanan, oke, saya percaya.
Tapi kalau datang rombongan dengan keluarga.
Dengan teman ya atau teman dekat.
Pastilah ada interaksi. Pastilah.
Walaupun oke, jarak sudah dijauhkan nih 1 meter.
Tetapi kita juga memikirkan potensi yang terburuk.
Ada aerosol ya.
Berarti lagi-lagi masih tetap berisiko ya dok ya, selalu ada resiko.
Jadi saya mengharapkan ada kehati-hatian ya.
Ada kehati-hatian dan juga ada pengawasan yang benar pada saat pelaksanaan. Ya, dan
Itu tadi karena kita
Dalam semua dokumen.
Apa pun kita punya, dokumen punya, SOP punya.
Guideline punya, pedoman punya.
Aturan lain yang juga dibuat.
Begitu ini kan hanya untuk usia dari 12 tahun sampai 60 tahun saja.
Dan juga bagi mereka yang memiliki comorbid.
Kan juga dilarang untuk ada.
Nah, berarti itu juga bisa dinilai sebagai salah satu upaya yang untuk mengantisipasi risiko yang ada ya dok ya?
Ya, saya setuju itu.
Jadi orang tua nggak boleh.
Orang sakit jantung nggak boleh.
Orang sakit diabetes nggak boleh.
Tapi kalau orang tidak jujur bagaimana?
Saking pengen nontonnya nih.
Walaupun sebenarnya ada diabetes.
Enggak, saya sehat.
Oke, berarti itu harus.
Setuju, rambu-rambu itu dijalankan. Iya. Oke, Dok.
Salah satu konsep yang juga diterapkan.
Atau disarankan untuk dilakukan kan setelah.
Dinyatakan oleh WHO bahwa.
COVID-19 ini kan airborne disease begitu ya dok.
Ada sejumlah pakar dari Pandemic Talks ini yang menyatakan bahwa.
Sebaiknya diterapkan konsep PDJ.
Yang ventilasi, durasi, dan jarak nih dok.
Nah, kalau bicara soal konsep VDJ ini di dalam ruangan tertutup seperti bioskop.
Kan film itu rata-rata, kita ambil rata-rata ya dok ya.
Sekitar 90 sampai 120 menit, nah dok.
Ya, 2 jam lah.
Jam lah ya dok ya, 90, 1,5 jam sampai 2 jam.
Durasi udah lewat 15 menit ya.
Oke, nah kalau gimana nih dok biar aman?
Kalaupun emang memang harus nih nanti ingin gitu para penonton ini untuk nonton di bioskop.
Tapi gimana caranya biar tetap aman kalau ngomongin soal durasi?
Tiap 15 menit harus keluar dulu cari udara.
Jadi kita nggak bisa mengintervensi durasi di sini ya.
Kecuali datang ke bioskop nonton iklan 5 menit.
Ya, nggak bisa durasi nggak, kita nggak bisa intervensi.
Tapi jarak bisa kan?
Jarak bisa kan?
Ventilasi juga bisa.
Nah, untuk mengatasi durasi saya kira.
Ya itu tadi pakai masker.
Kalau perlu karena kita khawatir ada airborne ya pakai apa namanya face shield.
Dan jangan bawa makanan.
Nggak boleh makan di bioskop.
Karena lagi-lagi ketika ada makanan.
Dan tidak hanya nonton saja gitu, Dok.
Tapi kan sambil makan itu kan pasti mau nggak mau harus lepas masker ya dok ya.
Kalau mau ngobrol barangkali masih oke.
Asalkan masker tetap dipakai.
Dok, kalau kita nonton filmnya yang drama misalnya.
Atau film yang.
Ya kalau film drama saya nangis loh kalau nonton drama.
Kalau itu kalau drama misalnya gitu kan.
Atau film romance gitu, itu kan.
Pasti cenderung kita tidak akan membuka mulut gitu mungkin ya.
Tapi gimana kalau nonton film horor?
Itu kan cenderung kita akan membuka mulut, dok.
Tapi kan pakai masker tetap.
Pakai masker, pakai face shield.
Oke, baik. Jadi.
Dan jarak jauh.
Mesti pegang pasangan nggak bisa?
Harus jauh ya.
Jadi tetap harus diterapkan jaga jaraknya itu tadi ya.
Dokter, untuk menutup perbincangan kita siang hari ini.
uh,
Mungkin terakhir dokter boleh dinyatakan.
Kalau kita bicara aman tidaknya ke bioskop.
Tadi dokter sudah menyatakan.
Silakan masing-masing untuk simpulkan sendiri.
Karena yang pasti yang ditakutkan adalah ketika ada potensi keramaian.
Tidak menerapkan jaga jarak.
Dan tidak benar benar pakai masker.
Itu yang berisiko tinggi gitu untuk penyebaran dari COVID-19.
Nah, tapi ketika memang nanti bioskop sudah dibuka.
Tadi rencananya Pak Gumilar menyatakan sekitar akhir Agustus inilah.
Kalau memang semuanya berjalan dengan lancar.
Nanti akan mulai dibuka nih bioskop di DKI Jakarta.
Bagi mereka yang kemudian ingin begitu untuk menikmati film di bioskop.
Boleh disampaikan lagi, dok.
Apa saja yang harus mereka lakukan untuk memastikan bahwa keadaannya bisa terus sehat gitu.
Paru-parunya bisa aman gitu.
Ya, yang penting tadi ya.
Bahwa tidak ada interaksi yang dekat.
Yang kurang dari 1 meter.
Kemudian memakai masker.
Kalau perlu pakai face shield.
Jangan makan di bioskop.
Sehingga tidak ada interaksi.
Dan pada saat masuk itu tertib.
Kemudian juga tentu saja itu hanya dari perilaku.
Sesungguhnya ada lagi dari sisi imunitas.
Jadi imunitas ini adalah hal yang penting bagi kita.
Imunitas itu ya dengan makan yang teratur.
Bergizi, istirahat yang cukup.
Kalau perlu minum suplemen begitu ya.
Berarti harus terus dijaga hal tersebut.
Agar kondisi imunitasnya juga tetap baik gitu, Dok.
Tapi kalau terakhir nih dok.
Kalau bicara dengan kondisi seperti itu.
Kalaupun nanti diterapkan nih 50%.
Kemudian ada jaga jarak.
1 sampai 2 meter.
Hanya menghadap ke arah yang sama.
Benar-benar semua orang disiplin.
Menggunakan masker dan lain lain?
Amankah, dok, untuk kemudian berada di bioskop?
Amankah kondisi tersebut untuk paru-paru kita?
Itu untuk kita.
Kalau kita melaksanakan protokol kesehatan.
Kalau orang lain tidak, bagaimana?
Oke, berarti artinya.
Peran dari pemerintah dan pengelola.
Jadi intinya adalah semua disiplin.
Dan ada pengawasan.
Kalau semua disiplin, ada pengawasan.
Ada pengaturan yang memungkinkan penularan ini terprevent.
Tercegah itu silakan.
Siap, terima kasih banyak Dokter Erlina sudah bergabung bersama kami.
Pada siang hari ini.
Jangan bosan-bosan ya dok ya.
Ya, makasih ya.
Bagaimana menjaga kesehatan paru pastinya.
Dan lagi-lagi ya dok ya.
Aman tidaknya kembali lagi kepada kita masing-masing.
Bisa konsisten tidak menjalankan protokol kesehatannya.
Dan harus benar-benar diimplementasikan ya.
Semua aturan aturan yang ada itu.
Terima kasih banyak, dokter.
Sama-sama, Mevri. Sampai ketemu.
Sampai ketemu lagi, Dok.
Iya, oke. Assalamualaikum.
Tadi perbincangan kita dengan yang pertama ada Bapak Gumilar yang
Merupakan PLT Kepala Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta.
Dan juga Dr. Erlina Burhan.
Tadi dinyatakan beberapa poin-poinnya.
Yang pasti penerapan jaga jarak.
Kemudian juga pembelian tiket secara online.
Dan sejumlah protokol kesehatan lain akan diterapkan jika memang nanti.
Bioskop dibuka. Tadi saya coba tanya kapan kira-kira kemudian akan dibuka.
Ada yang dinyatakan sedang dilakukan persiapan.
Sore hari ini juga pukul 3 sore akan dilakukan peninjauan simulasinya seperti apa.
Dan kalau semuanya berjalan dengan sesuai rencana.
Rencananya akan mulai dibuka di akhir Agustus ini.
Sekarang tanggal 27 Agustus, itu artinya hanya beberapa hari lagi nih.
Kita lihat nanti seperti apa pelaksanaannya dan implementasinya.
Tapi ingat, poin-poin yang tadi dinyatakan oleh Dr. Erlina Burhan.
Yang menyatakan bahwa memang benar.
Jika semua protokol kesehatan dijalankan.
Itu akan bisa meminimalisasi resiko yang ada.
Tapi wajib bagi kita untuk benar-benar menjalankannya.
Benar-benar mengimplementasikan yang ada.
Tapi kalau boleh saya menambahkan, menjalankan protokol kesehatan.
Tidak hanya ya di dalam bioskop saja.
Tapi harus juga dilakukan di setiap kegiatan di hidup kita.
Karena kan gimana pun juga virusnya masih ada gitu kan.
Dan mau tidak mau kita harus bisa.
Menjalankan terus protokol kesehatan itu.
Agar bisa menjaga diri kita dan juga keluarga kita.
Terus pakai masker, jangan bosan-bosan pakai masker.
Terus terapkan jaga jarak, hindari kerumunan.
Dan pastikan selalu Anda dalam kondisi yang sehat.
Terima kasih banyak sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Chatroom.
Semoga informasinya bisa bermanfaat.
Karena nanti akan saya taruh di feednya.
@cnnindonesiatv.
Jangan lupa untuk nonton terus Chatroom.
Karena kami akan membahas banyak topik.
Di setiap hari Rabu dan Kamis pada pukul 2 siang.
Terima kasih banyak semua.